Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali berharap klub Arema FC tetap berlaga pada Liga 1 Indonesia 2022.
Di tengah pertimbangan manajemen Arema FC membubarkan tim setelah terjadinya kerusuhan di kantor mereka.
Zainuddin menilai tidak elok jika tindakan tidak bertanggung jawab yang dilakukan oleh beberapa pihak harus mengorbankan klub.
Hal ini dinyatakan Menpora Zainuddin Amali saat ditemui di kantor Kemenpora Jakarta pada Senin sore.
Menanggapi soal kericuan yang menyebabkan kantor Arema rusak dan 107 orang yang diduga terlibat ditangkap polisi.
Ia menyebut telah meminta polisi menindak tegas pengganggu yang berniat membuat kerusuhan.
Zainuddin mendukung penuh langkah tegas polisi menindak suporter dalam kerusuhan yang terjadi di beberapa daerah dalam sepekan terakhir.
Antara lain pelemparan bus Arema FC dan bus Persis Solo serta kerusuhan di kantor Arema FC.
Kan polisi sudah bertindak tegas, 107 orang ditangkap.
Saya kira memang harus begitu. Nggak boleh menunjukkan kemarahan itu dengan anarkis seperti itu.
Jadi kejadian di Tangerang juga langsung.
Ini kita mendukung langkah-langkah kepolisian menegakkan aturan.
Sesuai dengan aturan, supaya siapa pun yang berniat membuat kerusuhan.
Itu ditanganinya dengan aturan hukum yang ada.